Ya, genderang pertarungan memperebutkan kursi Ketua Umum PAN menarik perhatian.
Dan sudah selesai memang karena Zulkifli Hasan, calon incumbent ini kembali terpilih sebagai ketua umum PAN untuk periode berikutnya.
Ada 4 calon sebelumnya, kemudian mundur satu, tapi memang Kongres PAN ini berlangsung sangat dinamis sejak beberapa hari kemarin.
Bahkan sebelum kongres pun, selain soal panasnya rivalitas yang berujung kericuhan.
Ini Kongres PAN juga menentukan ke mana arah politik partai berlambang matahari.
Apalagi kemudian Zulkifli Hasan yang memenangkan kongres.
Apakah ini akan mengulang lagi bagaimana langkah politik PAN ke depan yang tadinya oposisi kemudian masuk ke dalam pemerintahan?
Dan dengan tidak terpilihnya calon yang tidak direstui oleh Pak Amin Rais.
Apakah kemudian sosok sentral itu juga tidak lagi cukup kuat untuk mengantarkan
Calon ketua umum begitu untuk menang dalam Kongres Partai Amanat Nasional.
Kita baca PAN setelah terpilih di bawah Zulkifli Hasan.
Ada Bang Adi Prayitno, analis politik dari UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Selamat malam, Bang Adi Praitno.
Dan kami juga masih menunggu sambungan satelit dengan Viva Yoga.
Wakil Ketua Umum PAN periode 2015-2020 yang juga tim sukses dari Zulkifli Hasan.
Kita nanti akan juga tanyakan langsung terhadap elit dari Partai Amanat.
Nasional. Tapi saya ke Bang Adi Praitno dulu.
Bang Adi, jadi ini sudah selesai ya.
Pemilihan ini sudah selesai, Zulkifli Hasan.
Anda sempat hadir ya, Bang, di arena kongres atau bagaimana?
Sempat main aja, cuman.
Cuman kan tidak boleh semua orang masuk ke ruangan itu.
Ya, lihat-lihat Kendari lah meski sebentar.
Oke, ini terpilih Zulkifli Hasan, Bang Adi Praitno.
Apakah memang sejak awal Anda sudah membaca itu bahwa tampaknya incumbent ini akan terpilih?
Atau justru cukup mengejutkan?
Karena kan sebetulnya.
Bang Zul tidak didukung oleh Pak Amin Rais.
Kalau mau jujur sebenarnya tidak ada prediksi yang bisa dihitam putihkan sejak awal.
Sekalipun misalnya Zulhas dianggap sebagai petahana.
Tapi Mulfahri sebagai penantang bukan penantang yang main-main.
Apalagi ada dukungan Pak Amin Rais yang cukup potensial mengalahkan itu.
Ada dua celah yang sebenarnya bisa dikapitalisasi oleh penantang Zulhas.
Misalnya satu, tidak ada tradisi dua periode di PAN.
Ketua umum dua periode itu tidak ada.
Yang kedua, rata-rata.
Kalau tidak mendapatkan restu dari Pak Amin, kecenderungan akan kalah.
Nah, ini yang sebenarnya dari awal dibaca oleh publik Zulhas akan kalah.
Tapi nyatanya kemenangan hari ini itu menunjukkan bahwa kerja politik Zulhas selama ini.
Relatifly diterima, didukung dan terkonsolidasi dengan baik di teman teman DPW dan DPD.
Konsolidasi itu menjadi kunci dari kemenangan Zulkifli Hasan.
Betul, artinya selama menjadi petahana 5 tahun.
Zulhas mampu meyakinkan semua peserta kongres yang mayoritas dari DPD dan DPW.
Untuk tetap meyakini Zulhas ini adalah calon pemimpin yang bisa membawa PAN jauh lebih besar ke depan.
Dibanding tentu dengan tiga tiga kandidat yang lain.
Cuman memang agak perlu dilihat secara umum, kandidat penantang ini relatif muncul belakangan dan telat.
Kampanyenya telat, visi misinya juga telat.
Sekali muncul menggandeng nama besar sesepupan.
Misalnya Mulfahri dalam banyak hal datang dengan Pak Amin Rais.
Ataupun misalnya Asman Abnur datang kemudian dengan Pak Hatta Rajasa.
Tapi tidak membawa sosok diri tentang apa yang harus dilakukan untuk mengalahkan Zulkifli.
Oke, secara pribadi begitu ya.
Saya sih melihat kenapa Zulhas ini menang.
Selain memang mampu meyakinkan teman teman DPD dan DPW, para penantangnya agak telat.
Kalau 5 bulan, 6 bulan penantangnya ini declare akan menjadi penantang.
Saya kira peta politiknya akan terjadi.
Ataupun kalau kongres ini agak mundur sedikit, seminggu dua minggu, kemungkinan akan kalah cukup terbuka.
Mulfahri ini suaranya signifikan.
Ya, dengan masa yang tadi Anda katakan agak terlambat tadi.
Betul, dengan masa yang menurut saya juga tidak terlampau jauh.
Bayangkan Zulhas 5 tahun menjadi ketua umum PAN.
Suara dan selisihnya dengan Mulfahri kurang lebih di angka 100.
Ini menurut saya sebentar lagi bisa dibalap.
Cuman ya inilah kemudian realitas politik yang harus dihadapi.
Bahwa Mulfahri sebagai penantang juga cukup serius dan pengaruhnya cukup kuat.
Jadi ke depan setelah ini selesai.
Pesta sudah selesai, semua orang harus cuci piring bersama.
Bahwa bagaimana mengkonsolidasi, merangkul kelompok kelompok yang selama ini berhadapan hadapan, berseberangan.
Untuk kembali menyatu membangun PAN.
Terutama menyongsong 2020 pilkada serentak.
Sebelum kita bahas soal PAN setelah ini cuci piringnya seperti apa.
Apakah cuci piring di dapur masing-masing atau di dapur yang sama?
Begitu Bang Adi Praitno.
Menarik ya ketika kemudian Pak Amin Rais merestui Mulfari Harahap tapi kemudian tidak menang.
Ini tampaknya baru pertama kali terjadi dalam kongres.

Pak Amin justru tidak menang.
Apa yang Anda baca dari sini, Bang Adi Praitno?
Kalau saya sih sederhana, mungkin harus dibaca secara utuh bahwa DPW dan DPD.
Yang memiliki hak suara untuk menentukan ketua umum.
Ini sudah tidak lagi bisa diintervensi oleh siapa pun.
Pak Amin kemudian diposisikan sebagai godfather.
Sebagai pelatih yang hanya didengarkan untuk persoalan persoalan politik kebangsaan.
Tentang Pancasila, tentang NKRI, tentang bagaimana menghubungkan antara Islam.

Tapi dalam konteks politik elektoral, dukung mendukung kandidat ketua umum.
Nah, sepertinya DPD, DPW ini punya satu preferensi politik masing masing.
Yang tidak bisa didasarkan atas nama nama besar Pak Amin ataupun atas nama besar Pak Hatta Rajasa.
Itu yang sepertinya ada kecenderungan.
Ada segmentasi di mana kader kader PAN itu kalau untuk urusan pilih memilih.
Kayaknya mereka ada ukuran ukuran yang berbasiskan rasionalitas itu.
Tidak lagi kemudian tersentral.
tidak lagi kemudian tersentuh
tidak lagi kemudian tersentuh
Petuah apa pilihan Pak Amin itulah menjadi pilihan mereka lagi begitu?
Betul, dan ini cukup mengagetkan tentu saja.
Karena dalam tradisi pemilihan ketua umum yang sebelumnya.
Di mana ada restu Pak Amin Rais, maka di situlah ada kemenangan.
Termasuk kemenangan Zulhas pertama melawan Hatta Rajasa.
Itu tidak terlepas dari petuah petuahnya Pak Amin Rais.
Menarik, menarik Bang Adi Prayitno.
Tapi belum tersambung rupanya.
Kita masih berupaya untuk menghubungi Viva Yoga.
Yang juga tim sukses dan juga wakil ketua umum Partai Amanat Nasional di periode
Kita akan tanyakan, artinya saya harus ke Bang Adi Praitno lagi kalau begitu.
Ketika kemudian restu Pak Amin ini tidak lagi menjadi patokan.
Ini faktornya karena apa, Bang?
Tadi Anda jelas, ada pengaruh terhadap kontestasi politik yang kemarin tidak?
Bahwa Pak Amin begitu keras menjadi oposisi.
Tapi kemudian di hari ini kita lihat.
Siapa yang didukung atau yang didukung PAMI?
Kan umumnya mungkin saja kemudian menempatkan PAN sebagai partai oposisi kan.
Ini kan artinya berbanding terbalik, Pak.
Ada dua hal yang saya tangkap dari perilaku pemilih dan perilaku politik teman teman PAN.
Satu, Pak Amin memang diposisikan sebagai guru bangsa.
Tapi kalau untuk menyangkut politik elektoral di internal.
Teman teman DPD dan DPW relatively itu punya preferensi politik masing masing.
Yang mereka tidak akan gantungkan pada siapa pun.
Jadi kalkulasinya itu berdasarkan rasionalitas.
Kalau dukung Zulhas dapat apa, kalau dukung Mulfahri dukung apa.
Kalau dukung Derajat apa dan seterusnya dan seterusnya.
Ini yang sepertinya saya lihat bahwa ketua ketua DPD dan DPW.
Yang memiliki hak suara di Kongres Kepan gitu adalah mayoritas politisi.
Politisi itu sering kali preferensi politiknya mencari untung secara pribadi.
Bukan digantungkan nasib dan masa depannya kepada orang.
ketika saya memilih ini saya dapat apa begitu ya oke oke
Itu kalkulasi politik rasional sepertinya.
Pan setelah ini apa, kita tanyakan langsung.
Saya sudah tersambung saat ini dengan Mas Viva Yoga.
Politisi Partai Amanat Nasional dari Kendari.
Selamat malam Mas Viva, ada Bang Adi Praitno di sini.
Yang juga ikut membaca dari luar bagaimana situasi di
Setelah kemudian PAN kongresnya selesai.
Selamat terlebih dahulu Mas Viva Yoga karena PAN akhirnya sudah selesai.
Melangsungkan kongres dengan kemenangan dari orang yang Anda dukung langsung.
Bang Zulkifli Hasan. Tapi kemenangan ini tadi kita diskusikan.
Bukan tanpa catatan, Mas Viva Yoga, karena suara dari penantang begitu cukup signifikan.
Dan terjadi pembelahan dan juga rivalitas yang cukup terasa di Kongres PAN ini.
Jadi bagaimana memaknai kemenangan ini, Mas Viva, tapi di lain sisi bahwa terjadi
Perpecahan yang luar biasa sepanjang kongres ini, Mas Viva Yoga.
Sebenarnya tidak ada perpecahan yang luar biasa.
Yang ada itu adalah kompetisi yang demokratis yang terjadi di internal Partai Amanat Nasional.
Partai Amanat Nasional ini sudah terbiasa dan lebih dewasa di dalam memahami.
Keperbedaan pendapat, ide, pemikiran, dan kepentingan.
Tetapi semuanya tetap dalam moral politik yang sama sesuai dengan ADART partai.
Menjelang kompetisi.
Di kongres ini ketika terjadi perbedaan pilihan terhadap calon ketua umum.
Itu adalah sesuatu yang wajar.
Partai Amanat Nasional selalu mengedepankan aspek rasionalitas.
Objektivitas, dan mengedepankan nilai demokrasi.
Artinya, bagi kader-kader yang ingin berkontestasi, dipersilahkan tanpa ada tekanan atau hambatan.
Jadi di kongres ini menunjukkan.
Ada 4 kader yang mencalonkan diri, mendaftarkan menjadi calon ketua umum.
Tapi kemudian di dalam perjalanan Pak Asman Abnur mengundurkan diri.
Dan melimpahkan suaranya ke Bang Zulkifli Hasan.
Jadi proses kompetisi ini menurut kami adalah sesuatu yang terbiasa di internal PAN.
Mungkin berbeda dengan partai yang lain.
Tetapi satu prinsip bahwa.
Ini adalah merupakan bagian dari proses pengambilan keputusan tertinggi di partai.
Yaitu melalui kongres.
Dan terjadi kompetisi yang sehat, yang objektif, dan rasional.
Peserta yang merupakan ketua-ketua DPD.
Tingkat kabupaten, kota, dan provinsi.
Telah memiliki kesadaran politik yang tinggi.
Tidak bisa ditekan, tidak bisa direkayasa.
Mereka punya aspek rasionalitas.
Dan aspek keberpihakan terhadap para kandidat.
Jadi adanya kompetisi yang terjadi di internal partai ini menunjukkan bahwa.
Proses demokrasi di Partai Amanat Nasional telah berkembang dengan baik.
Jika ada perbedaan yang dinamis.
Itu juga bisa cepat diselesaikan.
Dan menghasilkan suatu rasa kekeluargaan, kebersamaan.
Buktinya setelah terjadi proses.
Komunikasi yang baik.
Segala keberbedaan selesai.
Kemudian proses kompetisi dilanjutkan.
Pencoblosan, pemilihan, penghitungan.
Dan sekarang yang terpilih adalah Bang Zulkifli Hasan.
Dan setelah terpilih dan diputuskan oleh Kongres,
Dipilih oleh peserta kongres.
Dan hasil keputusan kongres itu adalah.
Diterima oleh seluruh para kandidat yang berkontestasi.
Jadi yang hadir di Kendari ada Pak Amin Rais.
Tokoh reformasi, pendiri Partai Amanat Nasional.
Bapaknya Partai Amanat Nasional.
Ada Bang Hatta Rajasa.
Ada Mas Sutrisno Bachir.
Dan beberapa tokoh-tokoh Partai Amanat Nasional lainnya.
Seluruh berkumpul di sini untuk melihat suasana dan dinamika.
Demokrasi di internal Partai Amanat Nasional.
Sudah diputuskan oleh Kongres bahwa yang terpilih adalah Bang Zulkifli Hasan.
Dan hasil keputusan Kongres sudah diterima.
Oleh seluruh eksponen di Partai Amanat Nasional.
Baik, Mas Viva, yang jelas.
Ya, jadi terjadi kompetisi yang sehat lah ya di apa.
Di bursa calon ketua umum Partai Amanat Nasional ini dan sudah diputuskan.
Meskipun sebelumnya terjadi kericuhan.
Bahkan sebelum kongres juga begitu.
Jadi sekarang suasana internal PAN setelah kongres bagaimana?
Mas Viva Yoga, terutama untuk kubu-kubu yang sebelumnya menuding bahwa.
Kubu Zulhas curang lah dan lain sebagainya.
Itu seperti apa saat ini?
Apakah memang sudah langsung ada komunikasi politik untuk menyatukan?
Atau justru ini masih selebrasi terlebih dahulu?
Ya, setelah keputusan Kongres.
Sudah tidak ada lagi kubu-kubuan.
Hanya satu kubu, yaitu kubu Partai Amanat Nasional.
Bang Zulkifli Hasan, Bang Hatta Rajasa, Mas Fitri Subakir, Pak Amien Rais.
Itu telah berkomitmen untuk merangkul seluruh eksponen Partai Amanat Nasional.
Bekerja bersama-sama dalam satu perahu.
Untuk membawa bahtera kapal Partai Amanat Nasional ke depan.
Menghadapi pemilu 2024.
Karena target dari PAN.
Untuk menaikkan elektoralnya.
Meningkatkan suaranya di pemilu 2024.
Tentunya ini adalah merupakan tantangan yang tidak kecil.
Perlu ada keseriusan dalam pengelolaan manajemen partai.
Dan seluruh aspek yang berkaitan dengan pemenangan pemilu.
Akan kita rencanakan.
Dan akan kita putuskan bersama-sama.
Itu yang pertama.
Ini menunjukkan bahwa.
Sebenarnya setelah kongres.
Sudah tidak ada lagi kubu-kubuan.
Baik, baik, baik, Mas Viva, tadi Anda menyinggung soal nahkoda PAN seperti apa ke depan.
Nah, kita bahas usai jeda.
Mas Viva tahan dulu di sana.
Juga ada Bang Adi Praitno.
Pan ke depan ini nakodanya bagaimana di bawah Bang Zul?
Apakah akan mengulang cara yang sama?
Dari di luar kemudian gabung ke pemerintah.
Atau justru masih mengakomodir beberapa suara di internal PAN?
Yang ingin PAN ada di luar pemerintahan.
Nah, Mas Viva udah senyum-senyum aja.
Kita bahas nanti usai jeda berikut, kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, PAN yang sudah ataupun kembali dipimpin oleh Zulkifli Hasan.
Ada Mas Viva Yoga, Wakil Ketua Umum PAN periode 2015.
Ditahan dulu ya Mas Viva.
Tadi kita dengarkan Mas Viva katakan, Bang Adi Praitno, bahwa.
Sekarang PAN tengah sudah bersatu lagi.
Sudah menyiapkan PAN seperti apa nantinya ke depan.
Apakah Anda melihat semudah dan secepat itukah Kongres baru beberapa jam?
Usai rivalitas yang cukup panas terjadi beberapa hari kemarin?
Ya, kalau melihat korespondensi politik Kongres PAN sebelumnya.
Bahwa setelah terjadi rivalitas.
Itu biasanya sering langkulan.
Makanya ada istilah yang kemudian dimunculkan oleh.
Amin Rais yang dikutip oleh Zulhas.
Bahwa kongres di PAN pertarungannya itu tidak lebih dari sekedar smackdown.
Smackdown itu siapa pun yang kalah dan menang.
Dia rangkulan dan salaman.
Itu yang sebenarnya belakangan terjadi di PAN.
Dan saya juga cukup meyakini itu bahwa setelah ini selesai.
Apalagi misalnya Bang Yoga itu mengatakan bahwa.
Semua pihak sudah menerima hasil keputusan ini.
Semua pihak memiliki komitmen untuk mendukung Zulhas untuk 5 tahun ke depan.
Tentu ini adalah satu modal sosial politik.
Yang bisa dikapitalisasi sebagai basis membangun soliditas kembali.
Tentu memang ini statement politik.
Harus ada upaya upaya yang lebih konkret nanti di bawah.
Misalnya soal penyusunan komposisi struktur di PAN.
Relatif harus mengakomodasi pihak pihak selama ini yang berseberangan.
Artinya politik itu bukan hanya tampak di permukaan.
Tapi dalam praktek realitasnya.
Ada komposisi komposisi yang memang disediakan.
Sebagai upaya politik akomodatif.
Dan itu kecenderungan yang sepertinya akan dilakukan oleh PAN ke depan.
Oke baik, Mas Viva Yoga, apakah politik akomodatif juga akan dilakukan?
Sebagai solusi untuk menyatukan kembali pihak pihak yang berseberangan.
Dengan kubunya Bang Zulkifli Hasan.
Atau ada cara cara yang lain menurut Anda yang bisa untuk menyatukan PAN usai kongres ini?
Hal yang utama bagi Bang Zulkifli Hasan adalah mengakomodasi seluruh kekuatan politik.
Di internal Partai Amanat Nasional yang itu tercermin di struktur kepengurusan nantinya.
Jadi karena PAN ini adalah merupakan partai yang ingin besar.
Ingin menjadi partai modern.
Maka seluruh eksponen yang terlibat di kontestasi pasca kongres.
Itu harus dilibatkan secara aktif dalam proses-proses politik ke depan.
Sesuai dengan ADART dan platform Partai Amanat Nasional.
Yang kedua, bahwa ini adalah merupakan ciri khas di Partai Amanat Nasional.
Bahwa kontestasi sudah menjadi bagian inherent dalam berdemokrasi di internal partai.
Karena salah satu fungsi dari partai politik itu adalah melakukan proses modernisasi.
Peningkatan kesadaran politik rakyat.
Jadi salah satu lembaga demokrasi yaitu partai politik.
Harus bertindak, berperilaku secara demokratis di dalamnya.
Jadi yang ingin ditekankan ke publik adalah bahwa proses demokrasi di internal relatif sudah berjalan cukup baik.
Dan ini adalah menjadi ciri khas dari Partai Amanat Nasional.
Kalau ada kekurangan di sana sini, ya itu wajar karena kita dalam proses untuk menuju sebagai partai.
Tetapi yang penting bahwa prinsip-prinsip demokrasi itu insya Allah telah menjadi pilar di Partai Amanat Nasional.
Persoalan akomodasi politik itu sudah menjadi komitmen dari Bang Yogi Fiasan.
Dari Bang Hatta Rajasa, dari Pak Asman Atnur, dan Mas Sutrisno Bachir, Pak Amin Rais.
Seluruhnya berkumpul menjadi satu, menjadi kekuatan untuk menuju ke bahtera pemilu.

Mas Viva, sebelum kita ke bahtera pemilu tadi, bahtera PAN hari ini atau tahun ini akan ke mana, Mas Viva Yoga?
Apakah akan mengulang PAN di tahun-tahun sebelumnya, kemudian akan masuk ke pemerintah di bawah Bang Zulkifli Hasan?
Apakah dengan kepemimpinan yang sama juga akan melakukan hal yang sama juga masuk ke pemerintahan Pak Jokowi Maruf?
Posisi politik Partai Amanat Nasional sekarang adalah tidak menjadi bagian dari pemerintah, tetapi secara prinsip sebagai pemerintah yang merupakan ya lembaga.
Yang diberi kewenangan oleh konstitusi untuk mengelola negara, setiap eksponen negara termasuk partai politik.
Harus melakukan komunikasi secara konstruktif. Jadi intinya partai politik itu harus juga melakukan fungsi.

Tetap dalam jalur konstitusi itu untuk melakukan fungsi kritisisme, fungsi kontrol terhadap pemerintah.
Melalui jalur lembaga legislatif. Kontrol yang dimaksud adalah memberikan sebuah pemikiran yang baik dan apabila ada kekurangan.
Marilah bersama-sama dengan seluruh komponen, termasuk seluruh partai politik, untuk disempurnakan kembali.
Sekarang posisinya tidak usah lagi diberdebatkan apakah nanti akan menjadi partai oposisi atau partai pemerintah.
Karena posisi politik sekarang dari PAN adalah berada di luar pemerintahan.
Tetapi ke depan kita akan terus tingkatkan komunikasi dengan pemerintah secara baik, secara konstruktif, dan secara terhormat.
Bang Adi Praitno membaca komunikasi yang akan dibangun secara konstruktif, terhormat tadi ala Mas Viva Yoga.
Saya cenderung melihatnya seperti yang sebelumnya, mendukung pemerintah tanpa syarat.
Dalam prakteknya betul bahwa PAN tidak menjadi bagian dari pemerintah, tidak ada menteri.
Tapi pada saat yang bersamaan PAN mendukung tapi membiarkan kader kadernya.
Itu mengkritik pemerintah Pak Jokowi secara proporsional dan konstruktif.

Positioning yang saya kira akan dilakukan oleh PAN ke depan.
Sebagai bagian untuk menjaga jangkar, satu harus menjaga komunikasi yang baik dengan pemerintah.
Pada saat yang bersamaan menjaga suasana batin para pendukungnya.
Yang relatifly memang ingin berada di luar kekuasaan.
Makanya muncul satu istilah yang disebut sebagai dukungan tanpa syarat.
Jadi mengulang lagi sebetulnya Mas Bang Adi Pray.
Sepertinya begitu kalau saya melihat kecenderungannya.
Dengan tidak mengurangi rasa hormat sebenarnya.
Karena sepertinya PAN tidak akan memilih untuk oposisi.
Ataupun menjadi bagian dari pemerintahan.
Satu pilihan yang sepertinya akan sulit.
Maka titik komprominya adalah mendukung tanpa syarat itu, Mas.
Mengapa sulit untuk ada di oposisi bagi Partai Amanat Nasional?
Karena harus diakui bahwa komunikasi politik PAN sejak awal.
Ini chemistry-nya sudah terbangun dengan baik dengan Pak Jokowi dan pemerintah.
Sekalipun sering mengkritik, sekalipun ada perbedaan pendapat.
Pan dianggap memiliki satu gagasan yang relatif rasional.
Tidak nyinyir, tapi kritiknya itu membuat pemerintah.
Merasa untuk segera membenahi dengan apa yang dilakukan itu.
Ini yang kemudian kenapa PAN meski dalam banyak hal suka mengkritik.
Seringkali masih membuat satu komunikasi politik yang intens gitu.
Saya perlu saya, halo?
Ya, silakan Mas Viva, kami dengar.
Iya, jadi perlu saya luruskan dari pengertian dukungan tanpa syarat itu.
Kan pemilu sudah menetapkan.
Melalui KPU presiden terpilih gitu.
Jadi mendukung pemerintah berdasarkan kepada keputusan.
Lembaga penyelenggara pemilu yaitu KPU.
Itu sudah menjadi komitmen dari seluruh anak bangsa.
Termasuk juga dari Partai Amanat Nasional.
Jadi konteks dari dukungan itu adalah.
Bahwa pemerintah yang sekarang itu adalah merupakan produk dari pemilu.
Yang diputuskan oleh lembaga penyelenggara pemilu yang sah.
Jadi proses dukungan itu bukan dalam rangka untuk mencari jabatan, tidak.
Tetapi marilah sama-sama melakukan komunikasi.
Melakukan proses dialogis untuk bersama-sama.
Jika ada masalah tentang kebangsaan.
PAN akan hadir di situ bersama dengan pemerintah, bersama dengan partai politik yang lainnya.
Apakah partai politik itu berada di dalam pemerintahan atau di luar pemerintahan.
Toh kenyataannya selama saya menjadi anggota DPR.
Itu tidak ada pembeda signifikan antara partai politik yang berada di dalam pemerintahan.
Maupun yang berada di luar pemerintahan di DPR itu.
Karena yang namanya anggota DPR, DPR itu punya tiga fungsi.
Salah satunya yaitu fungsi kontrol.
Jadi seluruh partai politik.
Itu melakukan fungsi kontrol karena fungsi kontrol itu, fungsi pengawasan itu adalah merupakan produk dari konstitusi.
Ya, baik Mas Viva, tapi kan yang jelas di periode yang lalu kan ketika masuk ke pemerintahan langsung dapat kursi Menpan RB, Mas Viva Yoga.
Ya, itu proses komunikasi.
Tapi nanti kita lihat perkembangan bagaimana ke depan proses komunikasi yang dilakukan.
Fokus untuk membenahi internal Partai Amanat Nasional.
Melakukan pengelolaan manajemen kepartean.
Memperbaiki beberapa hal yang berkaitan dengan program pemenangan pemilu ke depan.
Yang belum terselesaikan.
Dan memperbaharui terhadap ide, gagasan yang berkaitan dengan peningkatan elektoral Partai Amanat Nasional ke depan.
Karena kemudian kita tahu ya dalam kongres kemarin.
Bang Zul terang-terangan mengatakan tidak didukung Pak Amin Rais, sementara.
Yang didukung adalah Mulfahri Harahap.
Setelah kemudian menang.
Bagaimana kemudian posisi Pak Amin Rais ke depan di Partai Amanat Nasional?
Kami tahu bahwa cukup sentral sebetulnya Pak Amin ini.
Tapi apakah ini kemudian berpengaruh terhadap internal PAN ke depan ketika Bang Zul menang ini?
Bagaimana posisi Pak Amin dan juga kelompok kelompok yang sejauh ini kemarin-kemarin berseberangan dengan Bang Zul di Kongres PAN ini?
Kita bahas tapi nanti ya, Mas Viva Yoga.
kita break terlebih dahulu kami akan segera kembali sesaat lagi
Ya, saya lanjutkan ke Mas Viva Yoga.
Tadi terputus Mas Viva soal kita melihat bagaimana Pak Amin Rais posisinya di PAN ini setelah kemudian Bang Zul menang.
Karena gini Mas Iva, Bang Zul kan bukan caketum yang didukung oleh Pak Amin Rais, bukan caketum yang diberikan restu.
Nah, apakah ini menjadi pertimbangan tersendiri memposisikan Pak Amin Rais?
Kongres sudah usai, kemudian proses reunifikasi sedang berjalan.
Jadi kita tutup persoalan kongres karena persoalan hak politik itu adalah persoalan perseorangan.

dan juga kepentingan pendidikan individu
Itu tidak bisa lepas dari Partai Amanat Nasional.
Pak Amin adalah salah satu pendiri partai, tokoh reformasi di internal Partai Amanat Nasional.
Itu selalu dihormati dari dulu hingga sekarang.
Jadi proses ke arah bagaimana melakukan proses manajemen partai yang baik itu.
Partai termasuk Pak Amin sebagai salah satu panutan untuk bisa.
Diberikan nasihat-nasihat ke depan.
Yang lebih konstruktif dalam rangka.
Untuk peningkatan elektoral.
Ya, apakah akan ada kursi lagi Ketua Dewan Kehormatan?
Atau tidak? Seluruhnya telah.
Berkumpul kembali dengan cepat.
Sekarang ini untuk.
Nasihat partai adalah.
Ditetapkan oleh Kongres, yaitu.
Nanti akan ada tim khusus.
Penegasan bersama dengan Ketua Umum.
Soal itu. Jadi karena.
Hal-hal yang berkaitan.
Dengan proses kompetisi.
Di Kongres sudah selesai.
Dan seluruh pihak.
Setelah kongres ini bisa menerima.
Dengan damai, dengan sejuk.
Ke depan sudah tidak ada lagi.
PAN bersatu kembali.
Menyambut sebagai kemenangan bersama.
2024. Memang ini terasa.
Sebagai sesuatu yang
Menjadi ciri khas dari PAN.
Tetapi itulah kenyataannya yang terjadi.
Baik, Mas Viva Yoga tahan sebentar.
Ke Bang Adi Praitno.
Porsi Pak Amin Anda melihat ke depan akan ada di mana?
Kalau melihat PAN ini partai Islam.
Jadi butuh ikhtiar politik.
Sebenarnya untuk memutuskan.
Soal posisi ideal yang.
Seharusnya ditempatkan bagi Pak Amin Rais.
Karena dalam banyak hal Pak Amin Rais.
Memang relatif agak sedikit berbeda.
Dengan teman teman yang ada di DPP.
Misalnya soal keputusan politik.
Waktu pilpres kemarin.
Dalam kondisi seperti ini tentu bukan hari ini.
Bukan malam hari ini yang akan kemudian.
Diputuskan di mana seharusnya.
Pak Amin Rais diputuskan.
Satu sisi ada keinginan Pak Amin Rais tetap.
Diposisikan sebagai sosok sentral.
Figur inti dan bahkan penting.
Di Partai Amanat Nasional.
Tapi pada saat yang bersamaan ada wilayah-wilayah.
Tertentu yang seharusnya Pak Amin Rais.
Tidak ikut bertanding, tidak ikut bermain.
Dalam konteks inilah dua jangkar.
Yang ingin sama-sama dirawat sedang.
Diupayakan posisi ideal seperti.
Apa yang akan dibagikan kepada Pak Amin Rais.
Apakah sebagai ketua dewan?
Kehormatan kembali ataukah ada.
Postur organisasi yang kemudian.
Akan dibentuk lagi sebagai bagian.
Dari akomodasi terhadap Pak Amin Rais.
Tapi suka tidak suka, Pak Amin tetap menjadi.
Figur cukup sentral yang ada di PAN.
Ini yang membuat sepertinya teman teman.
Jepang sedang mengkalkulasi hal.
Ke depan terhadap Pak Amin Rais.
Karena memang ya sebagai.
Sosok sentral iya, tapi kemudian.
Ada hal-hal yang.
Sebaiknya tidak juga.
Diputuskan oleh Pak Amin Rais seperti beberapa waktu.
Yang lalu begitu ya, Bang? Betul, kalau orang kampung.
Jadi PAN itu terjebak pada.
Satu dilema yang cukup panjang.
Pak Amin memang cukup sentral figur.
Kunci pendiri dan senior PAN.
Tapi pada saat yang bersamaan tentu.
Ada hal hal dan wilayah tertentu yang tidak boleh.
Dan bahkan tidak bisa dimasuki oleh Pak Amin.
Misalnya soal persaingan internal.
Biarkan kader-kader itu yang bertarung.
Dijadikanlah Pak Amin sebagai pengayom.
Dan pelatih bersama. Ataupun.
Hal hal politik kebijakan strategis.
Jangan sampai misalnya statement.
Pak Amin Rais justru berbeda dengan.
Keputusan-keputusan DPP.
Kalau melihat kecenderungannya Pak Amin sering kali.
Beda haluan politik. Jadi ada.
Nuansa kebatinan yang.
Sebenarnya saling bertabrakan yang.
Membuat teman teman PAN saat ini.
Tentu saja sedang melakukan.
Ikhtiar politik sebenarnya.
Pak Amin Rais diposisikan. Tentu ini.
Bukan perkara mudah. Ini menyangkut senior.
Seharusnya di maintain ke depan.
Mas Viva, ada tanggapan?
Dari apa yang tadi dikatakan oleh Bang Adi Praitno.
Apakah memang suasana kebatinan?
Kalau kita bicara Pak Amin Rais ini memang cukup dilematis.
Nggak ada dilemasi terhadap.
Pak Amin Rais. Pak Amin Rais itu adalah.
Salah satu pendiri PAN.
Yang kita hormati bersama.
Dan kongres sudah selesai.
Karena di PAN siapa pun tokoh.
Partai Amanat Nasional.
Punya hak politik untuk memilih.
Dan dipilih untuk menentukan.
Pilihan politiknya dan di internal.
Pan itu sebagai sesuatu.
Yang wajar karena punya hak politik.
Untuk itu. Tetapi setelah kongres.
Selesai, sudah tidak ada kubu-kubuan.
Dan seluruh eksponen.
Depan itu telah.
Bergabung menjadi satu, tadi sudah.
Saya jelaskan dan nanti kita akan.
Yang akomodatif, yang
Turistis yang mampu untuk.
Mengedepankan program-program advokasi.
Misalnya, dan bisa membawa.
Bahtera PAN untuk siap.
Menghadapi pemilu 2000.
Baik, Mas Viva Yoga, kita tunggu bagaimana.
DPP PAN yang baru.
Dibawa kembali di bawah Bang Zulkifli Hasan.
Dan tentunya kita juga lihat apa.
Kemudian arah politik PAN.
Di bawah Bang Zul? Apakah
Akan masuk ke pemerintahan lagi atau
Tetap ada di luar. Kita tunggu.
Mas Viva Yoga, terima kasih banyak bergabung dari.
Kendari. Kami harus.
Break, saya akan lanjutkan dengan.
Ya, terima kasih Mas Viva Yoga.
Saya akan lanjutkan dengan Bang Adi Praitno.
Melihat tantangan PAN ke depan ini bagaimana?
Bang Adi Praetno soal suara yang.
Kemudian secara persentase turun sebetulnya ceruk.
Pemilih di mana yang harus.
Dipertahankan, mana yang harus diperlebar.
Lagi, apalagi ada pilkada.
Dan juga pemilu dua ribu.
Dijawabnya usai break, Bang Adi Prayitno. Kami akan segera kembali saat lagi. Ya, saya lanjutkan segmen terakhir Layar Demokrasi.
Bang Adi Praetno sebagai penutup yang jelas kemudian PAN secara persentase tadi saya juga sudah sepaparkan ini.
Challenge buat PAN di pilkada.
Juga pemilu ke depan ini untuk bisa.
Memperlebar ceruk suaranya? Ya tentu.
Setelah pesta usai, cuci piring harus.
Dilakukan secara bersama. Jangan.
Keburu melakukan dansa indah.
Tapi cuci piring nggak selesai. Apa itu?
Cuci piringnya adalah mengkonsolidasi.
Basis basis dukungan yang selama ini.
Tersebar ke berbagai kandidat. Betul.
Bahwa ada politik akomodatif.
Tapi 225 pendukung.
Mulfahri Harahap itu juga penting.
Segera untuk dipulihkan suasana hatinya.
Untuk segera dirangkul supaya move.
On menyatu dengan PAN. Karena.
Dua kericuhan itu bukan satu hal yang sederhana.
Tapi diindikasikan ada suasana.
Batin yang sebenarnya tidak ingin menyatu.
Dalam konteks pemilihan kongres.
Karena itulah konsolidasi segera.
Ukurannya apa? Memenangkan sejumlah.
pilkada di dua ratus tujuh puluh
Itu adalah ukuran yang paling mungkin bisa.
Dilakukan oleh PAN sebagai dari.
Kerja politik yang terukur, mengkonsolidasi.
Basis basis yang ada. Yang kedua.
Pilkada 2020 tentu.
Ini akan menjadi.
Melihat pemilu 2024.
Karena 2022 dan 2025.
dua ribu dua puluh tiga ini tidak ada pilkada serentak lagi
Kekosongan politik yang cukup panjang.
Yang membuat kerja kerja politik PAN.
Agak susah untuk diukur. Karenanya.

Untuk mengukur sejauh mana.
Soliditas dan konsolidasi PAN.
Suaranya PAN ini menurut Anda apakah memang
Berkurangkah atau memang stagnan di situ?
Padahal PAN ini punya satu korespondensi.
Dan riwayat politik yang cukup panjang.
Yaitu memiliki basis.
Pemilih muslim kelas menengah ke atas.
Melek secara politik. Mereka ini.
Secara basis ekonomi di atas rata-rata.
Karena itulah pemilih pemilih.
Yang dulu ini relatif ke PAN.
Belakangan agak sedikit stagnan.
Kembali untuk kembali engage.
Dan terlibat terhadap persoalan persoalan politik.

Kuat posisinya menjadi partai menengah.
Yang tidak pernah mundur ke bawah.
Ini menjadi penting sebagai catatan bahwa ada.
Ceruk pemilih yang sebenarnya.
Mesti dirawat kembali, mesti dirangkul kembali.
Meski pada saat yang bersamaan.
Harus bersaingan sebenarnya.
Dengan PKS dalam konteks ini.
Tapi saya kira PAN punya modal sosial itu.
Yang untuk terus dirawat ke depan.
Sebagai bagian menjaga stabilitas.
Dan konsolidasi dukungan itu.
Sebenarnya belum sepenuhnya usai.
Zulhas akan dilihat bagaimana.
Kerja kerja politiknya ini semakin mantap.
Dan naik. Kalau agak sedikit.
Stagnan, Zulhas yang dianggap.
Membuat dua sejarah baru ini ya.
Tidak akan memberikan dampak apa pun terhadap pan.
Apa dua sejarah baru itu? Dia adalah.
Ketua umum dua periode, yang kedua adalah.
Dia adalah ketua umum yang.
Dan di bawah.
Bang Zul ini justru memang salah satu.
Narasi kritikan dari lawan lawannya.
Adalah ketika suaranya PAN justru anjlok ya.
Kalau dilihat secara utuh sebenarnya.
Tidak anjlok, ini stagnan. Ini efek.
Dari apa namanya.
Suara di pileg yang sign lagu itu.
Itu yang sebenarnya membuat partai.
Menengah ke bawah relatif dirugikan.
Dengan model penghitungan semacam ini.
Dari periode sebelumnya. Tapi
Perolehan kursi di DPR itu berkurang.
Ataupun kita cek misalnya juga suara.
Gerindra itu jauh lebih besar ketimbang Golkar.
Tapi perolehan kursi di Senayan. Dikonversikan.
Ketika dikonversikan itu.
Ini artinya apa? Ada satu.
Model konversi politik yang.
Tidak terlampau menguntungkan partai partai.
Menengah ke bawah. Termasuk.
Jadi nasib PAN ini satu.
Selain menang soal metode.
Pemilihan dan penghitungan suara di tingkat.
Dapil. Yang kedua adalah kerja kerja politik, Mas.
Karena politik kita ini bukan.
Hanya apa yang tampak datang ke.
TPS, tapi bagaimana sistem politik.
Itu didesain. Misalnya ada perubahan.
Tentang metode penghitungan.
Suara ataupun misalnya nanti soal.
Menaikkan ambang batas parlemen dan.
Presiden. Ini secara kerja politik.
Juga berpengaruh di bawah.
Karenanya berpacu dengan waktu PAN.
Di bawah Zulkifli Hasan di periode kedua.
Tidak ada alasan untuk tidak naik.
Tidak ada alasan untuk tetap.
Established untuk kembali.
Merangsang menjadi partai menengah.
Apakah pilihan bergabung dengan pemerintah itu menjadi pilihan yang
Paling real untuk PAN.
Saat ini dibawa Bang Zul lagi?
Ya betul memang Mas, pilihan di posisi.
Pemerintah ataupun oposisi secara
Elektoral tidak terlampau menguntungkan.
Tapi kalau melihat suasana batin.
Cenderung ingin memilih partai, siapa yang bagian dari.
Pemerintah dan siapa yang jadi oposisi.
Tidak cenderung melihat partai politik.
Yang mencari selamat.
Tidak mencari partai politik.
Yang cenderung cari aman di tengah.
Yaitu partai penengah atau apa pun namanya.
Kalau mau oposisi, oposisi di situlah.
Ini sebagai upaya untuk merangkul.
Kelompok kelompok kritis yang belakangan ini.
Meninggalkan Prabowo ataupun kecewa.
Dengan sikap politik. Ada ceruk suara di situ ya.
Yang bisa dinikmati oleh PKS saja.
Betul, jangan sampai ceruk suara.
Ini hanya dinikmati begitu indah oleh PKS.
Nah, saya kira PAN punya bakat.
Untuk menjadi oposisi. Kita cek.
Kecenderungan politisi PAN.
Bahkan sejumlah anggota DPR belakangan memang.
Cukup aktif mengkritisi pemerintah.
Suasana hati inilah yang
Harus dijaga secara umum. Karena itulah.
Menurut saya untuk satu.
Pilih. Oposisi ya oposisi.
Pemerintah ataupun pemerintah.
Karena berdiri di tengah.
Tidak berimpact secara positif.
Untuk elektoral. Betul, karena potret.
Pemilih kita saat ini itu adalah hitam.
Dan putih. Tidak pernah memilih.
Yang abu-abu, minyak-minyak.
Air, air. Oke, baik, kita tunggu.
Bang Adi Praitno, bagaimana kemudian pilihan politik
Partai Amanat Nasional yang
Lagi-lagi di bawah atau di
Bawah kepemimpinan dari Zulkifli Hasan. Terima kasih.
Banyak Bang Adi Praetno sudah hadir di layar demokrasi.
Malam hari ini. Demikian Layar Demokrasi.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.